Dari info seni, kita beralih ke info kuliner.
Memanfaatkan media sosial untuk pemasaran.
Sebuah warung bakso di Bojonegoro semakin populer.
Di kalangan pecinta kuliner bakso.
Andalannya menu bakso warna-warni yang diberi julukan bakso pelangi.
Seperti apa keunikan bakso pelangi ini?
Sekilas, warung bakso Pita Pitu di Desa Banjarejo.
Kecamatan Kota Kabupaten Bojonegoro ini tidak memiliki keistimewaan.
Namun, warung dengan bangunan semi permanen ini.
Ternyata menyajikan menu bakso yang berbeda dari biasanya.
Jika pada umumnya pentol bakso disajikan seragam warna abu-abu.
Maka pentol bakso warung milik Rani ini dibuat dalam.
Berbagai warna, yaitu warna merah, hijau, biru, kuning,
Dan juga warna abu-abu hingga dikenal dengan nama bakso pelangi.
Namun meski beragam warna, bakso pelangi dijamin aman dikonsumsi.
Selain berbahan daging sapi asli, warna yang digunakan juga pewarna makanan.
Tahu bakso berwarna ini dari mana, Pak?
Mbak suka dengan bakso ini?
Bedanya dengan bakso lain apa, Pak?
Ya, karena rasanya enak.
Terus baksonya itu unik karena warna-warna gitu, sesuai dengan namanya bakso pelangi.
Meski baru dibuka 3 bulan, namun pelanggan bakso pelangi ini sudah cukup banyak.
Tak hanya warga sekitar, tapi juga luar daerah seperti Tuban, Lamongan, dan Cepu, Jawa Tengah.
Dalam sehari, Reni mampu menjual 70 porsi bakso.
Yang beli di bakso ini rata-rata dari luar kota.
Apalagi kalau musimnya weekend gitu.
Bisa nyampe Lamongan, Babat, terus sampai Jatirogo juga.
Untuk menikmati kelezatan bakso pelangi ini, Anda cukup merogoh kocek Rp10.000 per porsinya.
Bagaimana? Anda tertarik untuk mencobanya?